Saudara, pengusutan kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon menuai tanda tanya.
Orang tua Pegi mengaku polisi salah tangkap dan yakin anaknya tak bersalah.
Sementara saksi mengaku mengenali wajah Pegi dan membenarkan Pegi berada di lokasi saat peristiwa terjadi 2016 lalu.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat masih menjadi teka-teki.
Setelah polisi menangkap Peggy, salah satu DPO yang diduga menjadi otak pembunuhan.
Kini orang tua Pegi menyebut polisi salah tangkap karena anaknya sedang bekerja di Bandung bersama sang ayah dan paman saat pembunuhan terjadi pada 2016 silam.
Orang tua Pegi yakin anaknya tak bersalah.
Ia pun mengatakan sang anak telah bersumpah.
Kalau iya, jujur ngomong sama mama, ngomong pernah melakukan kejahatan itu enggak? Pas Peggy jawab, demi Allah, demi Rasulullah.
Gak mungkin saya melakukan kejahatan sekeji itu, mah.
Malah Peggy juga cepat berpesan, kalau saya mau pulang tuh saya peluk, saya ciumin, sabar, sabar ya Cung, ini mungkin lagi ujian dari Allah, Allah lebih sayang sama kamu, kata.
Di tengah bergulirnya kasus, seorang pria bernama AF muncul ke publik dan mengaku menjadi saksi kunci peristiwa pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 2016 lalu.
AF yang saat itu bekerja di bengkel dekat lokasi kejadian mengaku telah dimintai keterangan polisi sejak
Mengaku mengenali wajah para pelaku termasuk DPO karena mereka kerap nongkrong di rumah depan bengkel tempatnya bekerja.
AF pun menyatakan Peggy berada di lokasi saat peristiwa terjadi.
Masalah DPO yang semalam baru ketangkep.
Tuh. Itu dia menanyakan apakah saudara kenal sama orang ini.
Ya, saya mengenalinya, cuman saya tidak tahu namanya.
Terus motornya apakah tahu motornya?
Motornya apa? Smash gitu saya.
Oh, si Peggy ini dulu motornya Smash. Iya.
Emang si Peggy ini terlibat atau gimana?
Waktu penangkapan itu saudara Pegi itu nggak ada ya?
Waktu penangkapan itu. Tapi waktu pas kejadian itu ada.
Sementara kuasa hukum salah satu terpidana kasus Vina Saka Tatal yakni Titin Prialianti.
Mengaku tak mengenali sosok AF yang mengaku saksi kunci kasus ini.
Melalui pesan singkat ke Kompas TV.
Titin menyebut AF tidak hadir di sidang sehingga tak mengenalinya.
Titin menambahkan pihaknya ingin tahu jika peninjauan kembali apakah AF bisa dihadirkan atau tidak.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki masih terus bergulir.
Sorotan publik kini mengarah kepada kepolisian yang menangani kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Keseriusan dan transparansi polisi jadi harapan besar.
Guna mengusut tuntas kasus yang terjadi 8 tahun silam.
Jangan sampai dugaan kesalahan prosedur dalam penanganan kasus ini.
Justru menjadi bumerang yang mempertaruhkan kredibilitas polisi.